Curhatan warga Teteh yang paling membekas itu apa?
Ada yang lucu nih, mungkin gak ada di dapil lain.
Kalau di dapil Jawa Barat hampir semua dapil itu masalahnya adalah Bank Emok.
Jadi mereka itu terlilit utang dengan rentenir.
Tapi kalau aku urut ke belakang itu ya masalahnya adalah di ekonomi.
Mereka kekurangan penghasilan gitu karena lahan kerja juga nggak banyak di sana.
Walaupun kalau aku lihat apa namanya manusia-manusianya banyak juga yang mempunyai keahlian keahlian lain gitu ya.
Kan aku selalu ngasih gambaran kepada mereka karena sekarang zamannya digital.
Jadi untuk jadi konten kreator atau apa pun itu bisa menghasilkan uang.
Terus lagi masalah-masalah yang inti dari dapil-dapil itu adalah kayak zonasi.
Zonasi itu membuat mereka jadi berhutang karena harus membayar lebih.
Seharusnya mereka menyekolahkan anak-anak dan banyak pula yang putus sekolah.
Nah, itu kemudian dikomunikasikan nggak ke partai Teteh?
Jadi aku di tim itu berembuk, aku berpikir bersama kira-kira nanti kalau misalnya insya Allah aku masuk.
Kira-kira apa yang mesti aku lakukan?
Dan kemudian ada permasalahan lain apa yang paling tidak sampai Teteh mikir gini,
Cara ngasih solusinya?
Tadi kan kalau soal Bank Emok itu kan soal ekonomi ya.
Maksudnya apa solusi yang kemudian sampai Teteh mikir gini,
Aduh, kayaknya pun kalau jadi anggota dewan aku nggak bisa deh ngatasin ini.
Kalau aku pikir kalau misalnya kita nanti di komisinya itu bekerja bersama-sama sih sebenarnya nggak ada yang bisa nggak.
Nggak ada yang nggak bisa dilakukan ya.
Jadi insya Allah sih bisa dilakukan karena apalagi dapil aku itu kan Jabar 1.
Jabar itu identik dengan kreatif.
Jadi banyak banget orang-orang kreatif yang sebenarnya bisa membuat lahan pekerjaan baru, bahkan bukan cuma untuk mereka sendiri, tapi untuk orang banyak, untuk lingkungan atau untuk keluarganya.
Ada nggak harapan dari warga yang langsung bilang, "Teh, nanti kalau udah jadi, udah duduk di parlemen harus begini ya, harus begini ya"?
Rata-rata mereka bilangnya nanti kalau Teteh udah jadi jangan lupa balik lagi ke sini.
Mereka jadi benar-benar cuma mau nyari suaranya aja, terus mereka lupa sama warga di dapilnya.